Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat akan menggelar sidang tuntutan dengan terdakwa tiga pemimpin perusahaan penyelenggara umroh PT First Travel.
Dilansir dari detik.com, tiga pemimpin PT First Travel Andika Surachman, Anissa Hasibuan, dan Siti Nuraida alias Kiki Hasibuan.
Hari ini akan menghadapi tuntutan jaksa. Ketiga terdakwa dituntut dengan pasal penipuan atau penggelapan terkait perjalanan umroh 63.310 jemaah yang sudah membayar lunas namun gagal berangkat.
Jumlah kerugian calon jemaah diperkirakan mencapai hampir 1 triliun rupiah. Bergabung langsung koresponden CNN Indonesia Arman Helmi langsung dari Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat. Arman, apakah sidang sudah
jumlah kerugian calon juma'a diperkirakan mencapai hampir satu triliun rupiah
jumlah kerugian calon juma'a diperkirakan mencapai hampir satu triliun rupiah

jumlah kerugian calon juma'a diperkirakan mencapai hampir satu triliun rupiah

Sejumlah korban yang gagal berangkat. Bagaimana dengan kuasa hukum dari ketiga terdakwa sendiri? Apa komentar mereka terkait jelang sidang pembacaan tuntutan ini, Arman? Ya, Elvira, sejauh ini kami juga masih belum menemui atau belum bisa bertemu dengan kuasa hukum daripada ketiga terdakwa ini. Namun Andika Surachman beberapa waktu yang lalu pada persidangan sebelumnya juga sempat mengatakan bahwa penangkapan dirinya dan juga dibekukannya izin daripada First Travel ini yang dilakukan oleh Kementerian Agama dinilai terlalu dini seperti itu. Padahal pada